Kita ke dalam negeri mendapatkan hibah sebesar 40 miliar dari FIFA.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan meninjau lokasi soccer camp.
Di lahan seluas 8 hektar di Cikidang, Kabupaten Sukabumi akhir pekan lalu.
Di lokasi tersebut nantinya akan dibangun lapangan sepak bola.
Tempat pelatihan, dan juga wisma atlet.
Dari atas helikopter, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan melakukan peninjauan lahan.
Yang akan dibangun soccer camp seluas 8 hektar di Desa Bumisari dan Desa Pangkalan.
Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Di antara perbukitan ini, nantinya PSSI akan membangun soccer camp satu-satunya di Indonesia.
Untuk melatih tim sepak bola nasional.
Soccer Camp terbagi menjadi 6 lapangan sepak bola sesuai tahapan.
Empat lapangan akan menggunakan rumput alami, dua lapangan menggunakan rumput sintetis.
Sehingga nanti akan dibangun sesuai dengan perencanaan ya 6 lapangan center band. Satu lapangan kurang lebih.
Antara 5.

Sisanya mungkin untuk wisma dan lain sebagainya, untuk fasilitas infrastruktur lainnya.
Pembuatan soccer camp ini juga didukung oleh pemerintah setempat.
Bupati Sukabumi mengatakan Soccer Camp akan memotivasi pembinaan persepak bolaan di tanah air.
Kalau Cikidang secara topografi, geografi memungkinkan ya.
Karena luasan perkebunan di sana sangat besar.
Kemudian juga potensi pegunungan dan ke pantai dekat kalau untuk latihan.
Menargetkan pembangunan soccer camp akan dimulai pada 2020.
Dan akan selesai pada tahun 2020.